Dengan penuh semangat, anak-anak ini berlatih melakukan teknik-teknik dasar dalam bersepeda BMX.
Mulai dari wheelie,
Hingga ke tingkatan yang lebih sulit dengan melakukan lompatan bunny hop.
Atau menjaga keseimbangan sepeda dengan teknik manual.
Latihan di BMX Bike Academy ini rutin dilakukan setiap hari Sabtu dan Minggu di lintasan BMX Pulomas, Jakarta Timur.
Pesertanya pun beragam.
Mulai dari anak-anak berusia 4 hingga 5 tahun di tingkat pemula.
Hingga yang sudah berusia 19 tahun di tingkat elit atau mahir.
Pelatihnya adalah seorang mantan atlet BMX nasional Indonesia, Rio Susanto.
Jadi di BMX kita kenalkan satu prinsip-prinsip teknik dasar untuk bersepeda.
Nah, di situ nomor satu adalah fokus, kedua balance, dan ketiga adalah koordinasi.
Itu poin ABC yang memang kita tekankan di Santoso Bike Academy ini.
Secara prinsip semua boleh ikut, Om.
Di sini memang ada pengajaran teknik dasar, teknik menengah, dan yang udah advance.
Jadi yang belum bisa sepeda pun juga kita ajarkan di sini sesuai dengan tahapannya.
Turun langsung mencoba lintasan internasional balap BMX di Pulau Mas.
Juga menjadi salah satu menu latihan.
Khusus bagi anak-anak di tingkat pemula, nyali dan keberanian mereka diuji.
Saat harus melaju dari start hill setinggi 5 meter.
Dan harus melakukan lompatan-lompatan di lintasan yang cukup menantang.
Terjatuh adalah hal yang biasa.
Tapi hal tersebut tidak menyurutkan semangat dari anak-anak ini.
Untuk kembali memacu sepeda BMX-nya.
Serunya apa sih?
Tapi kamu nggak takut tuh kalau jatuh gitu?
Takut, tapi dikendaliin.
Tapi yang paling susah dari BMX ini apa menurut kamu, Sat?
Jumping karena resikonya kalau kita mentok jumping bisa jatuh.
Pertama takut, habis itu sekarang tuh udah nggak takut lagi.
Gagla sudah bisa ngebut.
Tergolong sebagai salah satu cabang olahraga ekstrim yang beresiko,
Membuat faktor keamanan dari peserta BMX Bike Academy ini menjadi perhatian utama.
Helm dan pelindung tubuh pun menjadi hal yang wajib dikenakan saat berlatih.
Satu hal lain yang dirasakan oleh para orang tua adalah
Adanya pengaruh dan perubahan positif pada anak-anak mereka setelah ikut berlatih BMX.
Alhamdulillah dia kemauan dia sendiri.
Kemauan dia sendiri, pingin latihan.
Pertama kakaknya Satria.
Kedua, adiknya ini yang ikut juga.
Paling dia lebih percaya diri.
Terus kalau dari pola makannya jadi teratur semuanya.
Teratur semuanya, dia lebih percaya diri.
Kebetulan alhamdulillah cepat adaptasinya.
Cabang olahraga sepeda BMX kini sudah menjadi salah satu cabang olahraga prestasi yang resmi dipertandingkan di Olimpiade.
Dan dari tempat-tempat latihan seperti ini, bukan tidak mungkin akan lahir atlet-atlet BMX nasional.
Yang dapat mengharumkan nama Indonesia di masa depan.
Erlangga Wisnuaji, Maulana, Jakarta.